Tapi jangan berantakin dapur.
Aku nggak lapar, aku bikin buat kamu kok.
Iya. Enak. Kamu mau makan sih?
Apa aku gak pantas dicintai Berry?
Apa aku nggak pantas?
Tapi Abi, dia beda banget.
Kamu itu nggak usah nendang-nendang rumput.
Nggak ada gunanya.
Rumputnya nggak apa-apa, kaki kamu yang sakit.
Kamu yang rugi.
Kamu kenapa lagi?
Kamu nggak denger tadi.
Aku udah gak punya apa-apa lagi.
Aku udah miskin, Abi.
Sekarang kamu pergi.
Cari kerja di tempat lain.
Aku udah gak becus bayar kamu lagi.
Ya aku nggak mau lah.
Aku masih punya utang sama.
Kamu. Aku ini.
Laki-laki sejati. Kalau aku punya uang, aku pasti bayar.
Sekarang gini aja, untuk bayar semua utang aku.
Giliran kamu itu numpang di rumah aku.
Aku nggak mau.
Ya udah, kalau kamu nggak mau nggak apa-apa.
Tapi kamu tinggal di mana?
Ya, kok ditanyain malah bengong.
Ya udah, kalau nggak mau nggak apa-apa.
Nanti aku pikirin ya cara apa bayar utang kamu gimana.
Udah tunggu.
Ayo cepat, aku capek.
Ayo. Ya, sebentar. Nah. Tante Cipluk.
Tante Cipluk pulang. Tante Cipluk pulang.
Tante, kita makan mie ayam bareng-bareng lagi yuk.
kita udah kangen banget sama tante cipuluk
Mereka merindukan aku.
Jadi begini rasanya dirindukan.
Udah lama aku gak merasakannya.
Ayo ke dalam.
Ini tempat tidur kamu.
Kamu tidur di sini ya.
Aku disuruh tidur di sini nggak?
Nih, lu sofa sana.
Iyalah.
Masa aku suruh kamu tidur di sofa?
Aku gak sejahat itu kali.
Kamu keluar ya, aku capek.
Kalau butuh apa-apa.
Aku di luar ya.
Abi, ternyata kamu betul-betul baik.
Kamu udah banyak nolong aku, Abi. Dengan cara apa aku bisa balas kebaikan?
Kamu. Aku tahu, aku bikinin.
Gue aja buat dia. Besok pagi dia pasti.
Terkejut lihat kue bikinanku.
Mana duluan ya?
tapi dengan cara apa aku bisa balas kebaikan kamu
aku tahu aku bikinin kue aja buat dia

mana duluan ya
Aduh, pegel banget eh.
Kasian juga si Cipluk ya.
Dia akan tidur di sini terus.
Eh, kamu itu ngapain sih?
Kok dapur aku jadi berantakan kayak begini? Hah?
Kan udah dikasih tempat tidur tadi.
Kamu tinggal tidur sana.
Kamu ngapain di sini?
Ini semua berantakan.
Ya maaf, aku nggak sengaja.
Lo nggak sengaja gimana sih?
Semalam aku bikin ini.
Loh, ini apaan aku tanya?
Kalau kamu mau makan, kamu bilang sama aku.
Aku rela masakin buat kamu.
Jangan berantakin dapur.
Aku nggak lapar, aku bikin buat kamu kok.
Ya udah kalau
Makan sih?
Enak kok.
Enak. Nah.
Cobain dulu, enak.
Enggak mau, aku nggak mau. Nggak mau. Nggak mau. Enak, enak, enak. Nggak mau.
Nggak mau. Nggak.
engga mau enak enak enak
Apa? Si Cleo tinggal di rumah Bi lagi?
Ih, aku nggak akan biarin Cleo harus angkat kaki dari rumah Abi.
Apa? Jadi wanita yang bernama Cipluk itu udah punya suami?
Terus dia tinggal di rumah Abi sengaja untuk ganggu Abi.
Iya, Bu, itu benar banget.
Saya sih ya cuma kesian aja, Bu, ngeliat suaminya.
Soalnya saya lihat suaminya tuh yang cinta banget sama wanita itu.
Tapi ibu-ibu bisa lihat sendiri kan gimana kelakuannya.
Ini nggak bisa dibiarkan, ibu-ibu. Buat tamasya namanya.
Saya yakin si Abi pasti dipelet sama perempuan itu.
Ya, saya sih nggak mau nuduh ya, Bu ya.
Cuma ya denger-denger sih wanita itu.
Emang suka pergi ke dukun.
Apa? Ke dukun?
Ya, ibu-ibu pasti nggak mau kan daerah sini jadi jelek namanya gara-gara wanita itu.
Ya kan? Cipluk itu wanita yang nggak beres, Bu.
Dia harus diusir dari rumah Abi.
Saya kasihan kalau Abi ikut ikutan jadi korban, Bu.
Kita harus bertindak.
Ada apa sih?
Ada apaan ini?
Pokoknya kita nggak bisa tenang selama wanita ini masih ada di sini.
Siapa, siapa, siapa? Cipluk.
Perempuan ini.
Wanita itu wanita nggak bener.
Udah punya suami masih aja gangguin kamu.
Jangan salah sangka dulu.
Cipluk itu udah cerai sama suaminya.
Alah, udah kamu nggak usah bohongin kita, Bi.
Kamu pasti dalam pengaruh pelet perempuan itu.
Pokoknya usir wanita ini dari kampung ini, ya.
pergi dari sini
Kalian semua pengen saya pergi dari rumah ini?
Oke, saya pergi sekarang juga.
Lagian saya nggak butuh tinggal di rumah ini.
Tenang, Bi, tenang.
Lebih baik dia pergi dari kampung ini.
Dia pergi mungkin pengaruh peletnya tuh bisa hilang.
Sekarang aku harus ke mana lagi?
Aku udah gak punya siapa.
Aku juga udah gak punya rumah untuk pulang.
Terima kasih ya, Dek Mawar.
atas yang kamu lakukan
Kita nggak bisa ngebayangin kalau ada perempuan nggak bener tinggal di kampung kita.
Saya sih hanya coba membantu aja kok, Bu.
Jadi Mawar yang memfitnah Cipluk.
Dan menghasut orang-orang.
Untuk mengusir Cipluk.
Aku dengar apa yang terjadi sama Cleo.
Aku ikut prihatin ya.
Kasian ya Cleo.
Kok dia bisa disangka kayak gitu sama warga.
Aku benar-benar gak nyangka.
Warga bisa nekat ngusir Cleo dari sini.
Aku ikut prihatin banget, padahal.
Dia kan baru kena musibah.
Kamu gak usah sedih ya.
Ini aku bawain bunga buat kamu.
Aku gak mau terima bunga dari kamu.
Dan aku gak mau ngeliat muka kamu lagi.
Kamu pikir aku nggak tahu apa?
Kamu yang fitnah Cipluk kan?
Kamu yang menghasut warga.
Supaya warga mengusir Cipluk.
Aku dengar semua omongan kamu dengan warga di sini.
Aku gak nyangka.
Kalau kamu itu akan setega itu.
Aku ngelakuin semua ini buat kamu.
Mungkin aku emang jahat.
Tapi aku ngelakuin semua ini karena aku cinta sama kamu.
Dan cinta aku sama kamu itu tulus.
Kenapa sih kamu gak ngasih aku kesempatan satu kali lagi?
Kesempatan buat kamu itu udah habis.
Dan kamu harus sadar.
Kalau perasaan aku itu nggak bisa dipaksa.
Sayang, ada sesuatu.